Gereja Katedral menggelar Misa Sabtu Suci atau Malam Paskah, yakni misa menyambut kebangkitan Yesus Kristus.
Ya, misa malam Paskah yang diawali dengan upacara cahaya ini berlangsung hikmat, aman dan juga tertib.
Misa Sabtu Suci di Paroki Katedral Jakarta dibagi menjadi tiga jadwal, yakni pukul 5 sore, 8 malam, dan pukul 10.30 malam.
Misa dibuka dengan upacara cahaya sebagai simbol umat Katolik menjadi cahaya dalam kegelapan.
Untuk mendukung kelancaran ibadah pada Pekan Suci ini, Katedral menyiapkan sekitar 5.000 kursi tambahan bagi umat dari luar paroki katedral.
Membludaknya umat sudah menjadi tradisi saat perayaan Paskah dan Natal.
Pada ibadah Minggu Paskah, katedral membagi tiga jadwal, yakni pukul 6 pagi, setengah 8 pagi, dan pukul 6 sore.